Terima kasih Anda masih bersama kami untuk mendapatkan satu tabung LPG bersubsidi 3 kg atau jenis melon.
Ratusan warga di Ponorogo, Jawa Timur harus mengantre hingga puluhan meter.
Antrean panjang untuk mendapatkan LPG jenis 3 kg atau gas LPG jenis melon ini terjadi di kawasan Pasar Hewan Kecamatan Jetis, Ponorogo, Jawa Timur.
Mereka mengaku antre untuk mendapatkan satu gas melon 3 kg yang dijual dengan harga sesuai HET.

Ini mulai puasa ini mulai sulit. Sebelum-sebelumnya nggak pernah seperti ini. Harganya juga naik mulai puasa ini. Biasanya 18, 25, 26.
Agus Mustafa Latif, pemilik pangkalan sekaligus anggota Himpunan Wira Swasta Nasional Minyak dan Gas Bumi atau Hiswana Migas,
Enggan memberikan komentar terkait penyebab kelangkaan ini.
Sekarang masih ada antrian panjang ini seperti apa sih Pak dari Pertamina, Pak? Ayo Mas, sana Mas. Nanti Mas. Ini Pak, itu Pak, ini Pak.
Warga berharap pemerintah segera mengusut kelangkaan LPG 3 kg yang tengah terjadi.